Kementerian ESDM telah menerbitkan Permen ESDM Nomor 11 Tahun 2023 tentang penyediaan alat.
Memasak berbasis listrik AML bagi rumah tangga serta petunjuk teknis penyediaannya.
Rencananya tahun 2023 akan dibagikan 500 ribu unit rice cooker di seluruh Indonesia. Dirjen.
Ketenagalistrikan Jisman P. Hutajulu mengatakan, program ini bertujuan mengurangi impor LPG yang
Digunakan untuk memasak, meningkatkan konsumsi listrik per kapita, serta mendukung teknologi.
Memasak yang lebih bersih. Pembagian rice cooker berpotensi meningkatkan konsumsi listrik sekitar 100.
Gigawatt hour, setara dengan kapasitas pembangkitan 20 megawatt. Program ini juga berpotensi.
Menghemat LPG sekitar 29 juta kilo atau
Setara 9,7 juta tabung 3 kg. Yang berhak menerima program ini adalah rumah tangga pelanggan PLN.
Berdaya 450 volt ampere sampai 1300 volt ampere yang berdomisili di daerah tersedia listrik 24.
Jam menyala. Dan yang paling penting adalah rumah tangga tersebut tidak memiliki alat.
Memasak listrik. Ibu Sani, sampai usia 50 tahun, Sani belum pernah memasak nasi menggunakan rice cooker.
Alasannya, suaminya lebih menyukai rasa nasi yang dimasak menggunakan langseng atau dandang.
Tiga kepala keluarga lainnya dalam satu rumah. Warga Kelurahan Manggarai, Kecamatan Tebet, Jakarta.
Selatan ini menyambut baik program pembagian rice cooker gratis. Meski rasanya lebih enak, Sani.
Lebih lama sehingga lebih cepat menghabiskan gas LPG 3 kg yang digunakannya memasak.
Selain itu, dengan langseng, nasi harus sering diaduk agar tidak hangus.
Bapaknya nggak mau, Bu, masak di ituan gitu, Magicom, maunya di langseng.
Kurang tahu gitu. Kalau saya sih emang mau di Magicom.
Gitu kan. Emang dianya nggak mau, gitu. Maunya di Lasem.
Senang banget, senang banyak dibantu orang-orang susah kayak seperti saya.
Senang aja gitu.
Sangat ngebantu lah orang-orang kecil gitu, yang belum punya.
Magicom gitu ya, sangat ngebantu banget.
Nikmatnya rasa nasi yang tanak dengan langseng juga dirasakan Ibu Tini.
Dia mengaku kadar gula dalam darahnya meningkat jika memakan nasi yang dimasak dengan rice cooker.
Alhasil, ia memasak nasi menggunakan dua metode setiap harinya.
Untuk konsumsi pribadi dan untuk berjualan ayam geprek.
Saya sih biasanya buat pribadi.
Rumah masaknya pakai langseng.
Pengalamannya karena kalau pakai Magicom saya gulanya tinggi.
Kalau pakai langsung enggak, dia normal.
Emang saya yang ngelakuin sendiri ya.
Program untuk peralihan energi bersih dan terjangkau ini.
Perlu melalui survei kepada penerima.
sebelum rice cooker diperoleh
Cooker didistribusikan.
Kemudian setelah rice cooker digunakan,
Dilakukan evaluasi untuk memastikan efektivitasnya.
Dari rumah tangga 450 volt ampere.
IESR menghitung ada penghematan 30 sampai 50 gigawatt hour.
Dari peralihan dari penggunaan gas LPG ke listrik.
Yang keduanya merupakan produk subsidi.
Saya sih hitung-hitung sih 500 ribu unit ya.
Dan biasanya kan rice cooking itu sekitar setengah jam ya.
Setengah jam pakai rice cooker itu sampai masak.
Jadi mungkin kalau dipakai tiap hari ya.
Bisa meningkatkan pemakaian listrik sekitar 30 sampai eh, 30 sampai 50 gigawatt hour.
Memang tidak banyak.
Kenapa? Karena juga ada efisiensi di sini.
Ini perlu dicatat juga.
Kalau dari pemakaian gas ke listrik itu.
Khusus untuk kalau kita bandingin yang memasak nasi aja.
Itu ada efisiensi dari segi penggunaan energinya. Jadi.
Jadi yang terdisplace dari segi LPG mungkin.
Secara ekivalen akan jauh lebih banyak dibandingkan dengan listrik yang dinaikkan gitu.
Tapi kalau overall akan berubah signifikan nggak sih?
Baurannya LPG listrik ya enggak juga.

saya sudah tahu
di dalam beberapa kelas program ini
Menyiapkan data calon penerima rice cooker. Berdasarkan usulan dari kepala desa.
Atau pejabat setingkat.
Dilanjutkan pengadaan dan pendistribusian kepada masyarakat.
IESR menyatakan, program ini sebaiknya tidak hanya bertujuan mengalihkan perilaku.
Dari penggunaan energi gas ke listrik.
Tetapi juga ladang edukasi tentang manfaat mengurangi polusi dan emisi.
Masak dan efisiensi waktu. Sehingga dapat membantu program elektrifikasi pemerintah lainnya.
Seperti pembagian kompor listrik. Deseri Tonang, Maria Oktober.